Selama 15 tahun loh.
Di dalam gua sejak 2003 oleh seorang dukun kampung di Bajugan, Toli Toli, Sulawesi Tengah.
Wanita muda yang disekap sejak usia 13 tahun itu.
Dieksploitasi secara seksual oleh sang dukun.
Polisi dan warga bisa menyelamatkan wanita dan dukun kampung kini ditahan polisi.
Di Gua Batu ini, seorang wanita muda disekap oleh seorang dukun kampung selama 15 tahun.
Disekap sejak usia 13 tahun pada 2003.
Wanita muda tersebut mengalami eksploitasi seksual oleh sang dukun bernama Jago.
Gua ini berada di lahan perkebunan milik warga di Desa Bajugan, Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Yang aneh, selama 15 tahun disekap,
Tak ada warga yang mengetahui keberadaan wanita tersebut.
Padahal orang tuanya terus mencari.
Wanita tersebut ditemukan pada Minggu 5 Agustus lalu.
Saat ini ia dirawat di pusat pelayanan terpadu.
Pemberdayaan Perempuan dan Anak milik pemerintah Kabupaten Toli-Toli, Sulawesi Tengah.
Selain didampingi polisi wanita, dia juga didampingi psikiater.
Kondisinya kini berangsur membaik.
Ia mulai lancar bicara.
Dulu dekat saya.
Langsung dia peluk dengan saya.
Langsung dia cerita-cerita macam-macam biasa-biasa.
Saya masih rasa takut.
Begitu ditanya dengan saya cuma saya goyang kepalaku.
Saya kan belum tahu apa-apa karena saya kan masih anak-anak. Sudah selesai itu dia keluar.
Saya.
sudah selesai itu dia keluar
Selama
Belas tahun ia disembunyikan di gua.
Pada malam hari, dia diajak ke gubuk kecil di belakang rumah dukun jago.
Sang ayah, Makmun Ibin, sudah menghabiskan seluruh waktu dan harta mencari anak bungsunya.
Sejak dilaporkan hilang pada 2003 silam.
Ia bahkan menjual kebunnya untuk membiayai pencarian anak yang saat itu tak kunjung ia temui.
Ironisnya, anak keduanya Devi yang menikah dengan Unding, anak lelaki dari Dukun Jago,
Tahu hal ihwal adiknya dalam kekuasaan dan pengaruh dukun jago.
Namun, ia takut menceritakan hal itu karena mengaku selalu diancam, baik oleh dukun jago maupun anaknya.
Kita takut selalu diancam begitu.
Setelah diancam-diancam, kalau kau melapor sama yang lain-lain dia bilang, atau polisi dia bilang.
Saya anu dia bilang kau itu, saya ancam, selalu diancam.
Setelah dari sana penghabisan itu langsung sudah dia potong kita sini.
Potong sudah kita takut.
Siapa yang itu? Undi.
Kini Dukun Jago berada di rumah tahanan kepolisian Resor Toli-Toli.
Dia mengelak dituduh menyembunyikan korban.
Yang menyembunyikan itu, ya itu Pak Lihat.
Dia yang punya mau, Pak.
Dia yang punya mau.
Bapak tidak suruh dia di situ.
Bapak yang tunjukkan tempat itu?
Berapa lama dia sudah disembunyikan dalam batu?
Sudah itu sudah.
Lebih 10 tahun.
Tidak pernah bilang sama orang tuanya kalau dia ada di situ.
Nggak pernah suruh dia pulang sama orang tuanya.
Itu Pak jadi saya kasih tahu.
Oh, cuma dikasih tahu sama dia.
Alasannya tidak mau pulang sama orang tuanya kenapa?
Takut dipukul.
Itu, Pak.
Undang-Undang Perlindungan Anak siap menjerat dukun jago.
Jika terbukti bersalah, hukuman penjara 15 tahun sudah menanti.
Jafar Gebuang, Toli-Toli, Sulawesi Tengah.